Bilang kayak dari tadi jadi kan ampek gua gak kumat. Lu tunggu di sini ya, Siti ya. Iya, Mak.
Sisi kan ke sini pengen ngambil buku yang dipinjam sama ibu.
Kenapa jadi nganterin nyokapnya?
Ini kan mau ketemu cewek, Ma.
Nih, ilernya masih motif Pulau Bali nih.
Mau Bali, mau Lombok, mau pulau apa.
Ngerti-ngertinya.
Lo tuh kenapa masih sedih sih?
Kan kita habis berdoa.
Harusnya tuh lo lebih tenang sedikit.
Dan lu harus percaya kalau doa lu pasti didengar sama Allah.
Tapi kan gue cuma manusia biasa.
Yang masih punya rasa takut.
Gue belum sempat makan.
Lo aja deh, gue udah makan.
Yaudah kalau gitu gue ke kantin duluan ya.
Lo mau ke Karaman?
Yaudah, ntar kalau habis selesai makan langsung susul gue lagi ya.
Lambang kebangsaan dulu dong.
Apaan sih ini rumah sakit?
Dan lo itu mau ke kantin doang.
Yaudah, gue ke kantin ya.
Yaudah, gue ke kantin ya.
Gue nyari Roman ke mana ini mah?
Kok gak aktif sih?
Ya kan gak mungkin ya gue ngubek-ngubek satu rumah sakit.
Ah, gimana sih Roman? Aduh, maaf, maaf.
Maaf ya. Roman.
Lu ngapain ke sini?
Kan kemarin lo bilang lo mau ke rumah sakit ini.
Ya udah gue susulin aja.
Sekalian gue mau ngasih sesuatu sama lo.
Ya sebenarnya lu kenapa pengen banget ketemu gue?
Baru nanti gue kasih tau.
Assalamualaikum, pada yuhu.
Mak, Ibobnya ada nggak?
Bobbynya gak ada.
Bobby lagi pergi.
Kalau nggak lama, Sisi tunggu di sini.
Ya, boleh ya?
Udah deh, gak usah nunggu-nungguin si Bobby.
Belanja sayuran sama.
Emang kenapa?
Mak, mak kenapa bengek? Mak, mak kenapa-napa kan?
Alhamdulillah ya Allah.
Tadi jadi kan ampek gue gak kumat.
Lu tunggu di sini ya, Siti ya.
Kok jadi gini sih?
Sisi kan ke sini pengen ngambil buku yang dipinjam sama ibu.
Kenapa jadi nganterin nyokap?
Ya Allah, pakai salah manggil lagi.
Terong, wortel jangan.
Baru juga nyampe milih-milih sayur.
Mak, Sisi panas, lelah, dan gerah.
Dulu emak mau beli ikan lele.
Karena emak pengen masak masakan spesial buat Bobby.
Yaudah tangkap.
Eh, udah cari deh, cari, cari.
Tunggu dulu, Mak.
Sis yang cari.
Enggak mau ama, geli.
Lu nyuruh gue.
Wah, ketemu berapa perkara.
Mau lurus rambut lo nyuruh-nyuruh gue.
Please, Sisi nggak kuat.
ma jangan tangkap

Tapi Popon bakalan sembuh kan, Kak?
Insya Allah, Lan.
Dokter yang menangani papa insya Allah dokter yang terbaik.
Kamu jangan senewan kayak gitu dong, Lan.
Kakak tuh jadi ikutan senewen.
Udah sekarang kamu mendingan sama Roman nunggunya ya.
Sekalian kakak nitip es jeruk.
Aduh, Man. Buru-buru sih, santai aja dong.
Ini buat lo.
Ini jas hujan.
Kan kemarin pembantu gue gak sengaja tuh buang jas hujan lo.
Gue mau ganti yang baru.
Gue cuma mau jas hujan yang udah lo hilangin itu.
Kenapa sih emangnya?
Karena jas hujan itu sangat berarti buat gue.
Emangnya segitu berartinya ya jas hujan itu buat lo?
Emangnya siapa sih yang ngasih? Hmm? Pacar.
Lo ya? Dan yang udah lo hilangin itu.
Ya, jas hujan itu buat lo. Emangnya siapa sih yang ngasih?
Tapi Man, emang bukannya.
Jas hujan yang lama itu udah jelek banget ya.
Emang sepatutnya dibuang gak sih?